Pihak Ferdinand Hutahaean mengajukan atau menyatakan akan mengajukan penangguhan penahanan usai Bareskrim Polri.
Menetapkan dirinya sebagai tersangka.
Dirinya kini diduga telah merusak persatuan dan kesatuan.
Serta menimbulkan keonaran melalui cuitannya.
Kita sudah terhubung dengan Zakir Rashidin yang merupakan pengacara dari Ferdinand Hutahaean.
Selamat sore, Bang Zakir.
Perlu saya konfirmasi apakah kemudian permohonan penangguhan penahanan sudah diajukan?
Ya, terkait dengan penangguhan penahanan.
Sedianya memang hari ini akan kami ajukan ya.
Namun memang bahwa penangguhan penahanan itu memang harus ya.
Di mana menjadi penjamin itu adalah orang dekat beliau.
Misalkan istri, atau misalkan anak, atau mungkin keluarga yang lain ya.
Tetapi karena memang yang saya sebutkan tadi belum ada di tempat sehingga kita tunda ya.
Apa namanya, pengajuan penangguhannya.
Rencananya kapan, Bang, akan disampaikan?
Ya, tadi saya sudah koordinasi dengan tim kuasa hukum yang lain.
Dan rencananya insya Allah kita akan ajukan itu pada saat klien kami, Ferdinand, diperiksa sebagai tersangka.
Jadi pada saat itulah kita ajukan penangguhannya.
Yang belum diketahui ya tanggalnya.
Tadi kita sudah koordinasi ya.
Dengan penyidik untuk memastikan hari apa ya.
Untuk diperiksa sebagai tersangka.
Karena klien kami ini semalam itu sempat bilang untuk istirahat dulu.
Jadi ya semoga saja besok atau paling telat hari Kamis kita sudah bisa mendampingi untuk diperiksa sebagai tersangka.
Apa kemudian yang menjadi dasar penangguhan penahanan yang akan diajukan terhadap Ferdinand Hutahaean ini?
Dan apakah kemudian ada pihak
Yang menjaminkan untuk penangguhan penahanan ini?
Ya, kalau dasar ya.
Saya ingin menyampaikan bahwa setiap tersangka itu memiliki hak untuk meminta agar penahanannya itu ditangguhkan.
Setiap tersangka ya.
Jadi dasarnya itu memang.
Jadi dia punya hak untuk meminta penangguhan.
Terkait dengan apakah penangguhannya itu dikabulkan atau tidak.
Itu merupakan kewenangan dari penyidik.
Tetapi perlu diketahui bahwa penangguhan ini itu didasari oleh misalkan ya.
Adanya apa namanya gangguan kesehatan misalkan.
Atau mungkin karena dia tulang punggung keluarga.
Sehingga itulah alasan-alasan yang pada umumnya diajukan oleh tersangka untuk meminta penangguhan.
Namun terkait dengan klien kami, Saudara Ferdinand, memang.
Karena beliau ini adalah tulang punggung keluarga.
Sehingga kita akan mengajukan penangguhannya dengan alasan tersebut.
Apakah ada pihak luar yang juga menjaminkan penangguhan penahanan dari Ferdinand Hutahaean ini?
Sejauh ini belum ada komunikasi dengan pihak luar.
Artinya pihak luar ini misalkan di luar keluarga ya.
Keluarga inti ya.
Misalkan istri atau misalkan anak atau saudara dan keluarga yang lainnya.
Di luar itu sejauh ini belum ada.
Sehingga kita belum tahu pasti nanti siapa yang akan menjadi penjamin ketika penangguhan itu kita sampaikan.
Sebelumnya Bang Zakir ini juga sempat menyatakan.
Selain dikarenakan Ferdinand Hutahaean ini merupakan tulang punggung keluarga.
Selain itu juga disampaikan ada alasan kesehatan ya.
Yang dihadapi oleh klien Anda.
Nah, sementara dokter dari Pusdokes ini sudah menyatakan bahwa untuk kondisi kesehatan
Dinilai aman untuk ditahan.
Tanggapan Anda seperti apa?
Ya, kalau tadi malam memang sebelum dilakukan penahanan kan itu memang ada standar operasional prosedur ya.
Yang memang biasanya pada umumnya dilakukan oleh penyidik ya.
Sebelum dilakukan penahanan.
Jadi dilakukan pemeriksaan.
Dan memang betul klien kami pada saat dilakukan pemeriksaan itu kondisinya memang sedang sehat ya.
Jadi tidak sakit.
Jadi bisa dilakukan penahanan.
Dan memang itu saya kira tidak salah ya informasinya.
Hanya saja terkait dengan penangguhan penahanan yang kita ajukan.
Memang karena klien kami ini kalau kita lihat dari rekam medisnya yang kemarin dibawa ya sebagai bukti juga.
Itu yang bersangkutan menyampaikan bahwa ada biasa kayak gangguan-gangguan di kepala yang bisa menimbulkan orang ini langsung jatuh pingsan.
Mungkin juga bisa.
Nanti kita jadikan itu sebagai alasan untuk dimohonkan dalam penangguhannya.
Tapi kembali lagi.
Semua kita serahkan kepada penyidik ya.
Artinya pun penangguhan kita tidak diterima juga kami akan siap dengan itu.
Tapi kalaupun juga diterima ya.
Alhamdulillah, artinya klien kami masih bisa beraktivitas seperti biasanya.
Kita tahu bahwa polisi menyebutkan bahwa ancaman hukumannya bahkan mencapai 10 tahun penjara.
Kemudian juga melihat pasal-pasal yang disangkakan.
Kepada klien Anda.
Secara hukum bagaimana Anda kemudian menilai kasus ini?
Jadi yang perlu saya sampaikan bahwa proses yang berjalan kemarin ya.
Pada saat klien kami diperiksa sebagai saksi.
Kemudian ditingkatkan statusnya sebagai tersangka.
Itu sudah sesuai dengan harapan kita ya.
Tidak hanya kami sebagai penasihat hukum juga.
Tapi juga harapan seluruh rakyat Indonesia.
Hukum yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Itu sangat objektif ya.
Sangat transparan dan sangat profesional sekali.
Bahkan pelayanan yang kemudian diberikan kepada kami dan klien kemarin itu sudah sangat baik sekali ya.
Sehingga kami tidak ada komentar soal itu.
Namun terkait dengan penerapan pasal misalkan yang diterapkan kepada klien kami ya.
Terkait dengan dugaan perbuatan yang dilakukan itu.
Kami merasa bahwa.
Itulah kewenangan penyidik yang tidak bisa kita intervensi.
Sehingga upaya-upaya hukum terkait dengan pembelaan yang nantinya akan kita berikan kepada klien kita.
Itu tentu ada ruangnya nanti.
Apakah misalkan dalam ruang pra peradilan.
Ataukah misalkan dalam ruang hukum di pengadilan nantinya.
Dalam proses pemeriksaan pokok perkara.
Nah, itu yang kita siapkan ke depannya.

Sejumlah pihak juga kemudian menyoroti status dan juga rekam jejak.
Nah, sejauh ini apakah Anda kemudian menilai bahwa ada unsur politik juga?
Dalam kasus yang menjerat Ferdinand Hutahaean ini dan mengapa?
Kalau saya selaku kuasa hukum tidak ingin berspekulasi ya.
Terkait dengan perkara ini.
Jadi saya tetap fokus kepada hukumnya saja.
Bahwa ada rangkaian peristiwa pidana yang mungkin ditemukan oleh penyidik.
Dengan adanya dua alat bukti.
Sehingga klien kami ditetapkan sebagai tersangka.
Saya fokus ke situ saja.
Sehingga pembelaan kami nantinya itu lebih kepada proses hukum yang berjalan ini.
Kalaupun misalkan ada anggapan atau ada pendapat yang kemudian muncul.
Terkait dengan spekulasi spekulasi politik tadi.
Bahwa ini bisa jadi ada politik dan segala macamnya.
Saya tidak ingin ke sana ya.
Karena memang saya tidak mau masuk ke hal-hal yang tidak substansi dengan kaitan dengan perkara ini.
Baik, kita tunggu nanti update-nya.
Seperti apa, Bang Zakir?
Terima kasih sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Zakir Rashidin, kuasa hukum dari Ferdinand Hutahaean.
Sehat selalu, Bang.